Menyimpan nilai sejarah dan pesona alam yang memukau.
Memiliki ribuan hektar lahan perkebunan teh layaknya hamparan permadani.
Membuat wilayah ini menjadi wisata alam andalan di Bandung Selatan.
Inilah Kecamatan Rancabali yang dikenal dengan kawasan Ciwidey, Kabupaten Bandung.
Di dataran tinggi Bandung Selatan.
Kecamatan ini merupakan pemekaran dari Kecamatan Ciwidey.
Tak hanya memiliki kawah putih,
Ranca Bali juga memiliki Kawah Rengganis yang menjadi primadona wisata di kawasan ini.
Ya, akhirnya tadi saya udah beli satu tiket untuk menuju ke wisata Kawah Rengganis ini.
Jadi ini tadi saya bayar sekitar Rp100.000 ini untuk tiket VIP.
Jadi dengan Rp100.000 ini saya sudah bisa menikmati berbagai fasilitas dan juga wahana yang ada di Kawah Rengganis ini.
Jadi di sini bukan cuma Kawah Rengganis aja.
Di sini juga ada jembatan gantung yang lagi fenomenal itu.
Kemudian juga ada Danau Situ Patenggang dan juga berbagai wisata menarik lainnya.
Dan sekarang udah gak sabar lagi, kita langsung naik ke dalam.
kawah rengganis di kelola
Kawah Rengganis dikelola secara profesional oleh pihak swasta.
Biaya masuknya pun beragam mulai dari Rp15.000 hingga Rp100.000 tergantung tempat wisata yang ingin dikunjungi.
Untuk menuju Kawah Rengganis, pengunjung yang membeli tiket VIP harus terlebih dahulu melewati jembatan gantung fenomenal.
Yang katanya merupakan jembatan terpanjang se-Asia Tenggara.
Sebelum menyeberangi jembatan gantung ini kita harus menggunakan pengamannya dulu.
Nah, untuk lebih jelasnya
Mas Agil, ini bisa dijelaskan dong Mas, ini pengamannya seperti apa sih Mas?
Safety beltnya untuk antisipasi atau jaga-jaga aja ya kak, takutnya ada goncangan angin yang lebih standar.
Atau kakaknya merasa takut, Kak tinggal tekan aja karabinernya.
Cantel ke wire atau tali seling sebelah.

ketika menunggu kakaknya merasa takut
ketika menunggu kakaknya merasa takut
ketika menunggu kakaknya merasa takut
Oke.
Dengan panjang 370 meter dan tinggi berkisar 80 sampai 100 meter.
Jembatan gantung ini dapat menampung sebanyak 150 orang.
Bagi pengunjung yang takut ketinggian, tidak disarankan berada di jembatan ini.
Seru juga nih akhirnya bisa menyeberangi jembatan gantung yang fenomenal ini.
Dan memang sensasinya tuh ketika berada di sini.
Deg-degan ya karena nggak stabil.
Jadi kayak goyang-goyang gitu, namanya juga jembatan gantung ya.
Jadi memang cukup deg-degan juga.
Sebenarnya ketika berada di tengah-tengah jembatan gantung ini,
View-nya itu keren banget, semuanya terbayarkan.
Keren ya.
Setelah menyeberangi jembatan gantung,
Saya mencoba wahana keranjang Sultan.
Keranjang Sultan adalah wahana kursi gantung.
Yang terbuat dari rotan dan dilengkapi sabuk pengaman.
Kursi-kursi ini berjalan melintasi sungai dengan rute sepanjang 100 meter.
Tak hanya sungai, dari sini saya juga bisa melihat jelas Kawah Rengganis.
Dari wahana Keranjang Sultan dibutuhkan sekitar 10
Menit jalan kaki menuju kawasan Kawah Rengganis.
Berbeda dengan kawah putih, aroma belerang di Kawah Rengganis tidak begitu tajam.
Meski begitu, ada batas waktu maksimal kunjungan, yaitu 30 menit.
Kawah Rengganis merupakan sebuah kawah yang terbentuk karena adanya letusan Gunung Sunda Purba.
Yakni Gunung Patuha jutaan tahun yang lalu.
Tak hanya bisa menyaksikan indahnya Kawah Rengganis.
Dan sungai yang berada di tengah kawah ini.
Pengunjung juga bisa mandi lumpur.
Tada, sekarang saya udah ganti baju dan sekarang saya berada di tempat pemandian lumpur yang ada di Kawah Rengga di sini.
Jadi salah satu kegiatan yang bisa dilakukan adalah mandi lumpur.
Dan kabarnya mandi lumpur ini dipercaya oleh warga sekitar ini dapat memberikan keuntungan yang bagus untuk kulit buat yang alergi.
Ataupun juga punya permasalahan kulit, katanya ini.
Lumpur yang berasal dari lubang lumpur hitam ini dipercaya warga sekitar dapat mengencangkan dan menghaluskan kulit.
Alhamdulillah ini kan lumpur langsung keluar dari kawah.
Ini lumpurnya, jadi insya Allah ini bersih.
Jadi kalau misalnya punya penyakit kulit, gatal-gatal, alergi juga gitu bisa disembuhkan ya?
Insya Allah jerawat juga bisa.
Jerawat juga bisa ya?
Bekasnya pun yang hitam-hitam itu bisa sembuh.
Sudah banyak yang datang ke sini mungkin karena siatnya.
Tak hanya diminati wanita, laki-laki pun juga tertarik dengan khasiat mandi lumpur ini.
Suka aja. Karena mumpung lagi di sini. Dia kan
lebih halus sih
Lebih halus.
Tak perlu bingung untuk membersihkan masker lumpur tersebut.
Di Kawah Rengganis terdapat sumber mata air panas yang berasal dari Gunung Patuha dan kolam untuk berendam.
Air panas di kolam ini bercampur belerang.
Ini bener loh, kulitnya langsung kayak berasa.

Tetapi beberapa pengunjung masih mengeluhkan akses menuju tempat wisata ini.
Khususnya bagi mereka yang membeli
Tiket Rp15.000. Karena tempat.
kalau sekarang dulu kan enakan dulu
Keindahan Ranca Bali yang tak kalah menarik adalah Situ Patenggang.
Danau yang memiliki luas 45 hektar ini menyimpan legenda rakyat Bumi Pariangan.
Nama Situ Patenggang berasal dari bahasa Sunda.
Yaitu pateangan yang artinya saling mencari.
Ada sebuah cerita, kisah, itu Kian Santang dengan Dewi Rengganis.
Dulu mereka itu saling mencintai dan akhirnya saling terputus kayak gitu.
Akhirnya saling mencari dan ketemulah di sini.
Ada yang namanya batu cinta.
Nama Batu Cinta ini setelah itu si Dewi Rengganis ini suruh dibuatkan danau.
Yang danaunya yang disebutkan Situ Patenggang ini.
Salah satu cara menikmati pemandangan eksotis Danau Situpatenggang adalah menyewa perahu.
Tarifnya Rp30.000 per orang.
Lokasi Danau Situpa Tenggang yang berada di ketinggian 1.600 meter di atas permukaan laut.
Memberikan pengalaman yang berbeda bagi pengunjung.
Pemandangan asri dan udara yang sejuk juga menyegarkan pikiran.
Setelah puas berwisata di Kawah Rengganis,
Nah, di sini juga ada salah satu hal yang harus dilakukan, yaitu menikmati secangkir teh.
Sambil menikmati pemandangan danau ataupun juga Situ Patenggang.
Dan juga di sini bukan hanya danau saja yang bisa kita nikmati atau kita lihat.
Tetapi juga di ujung sana ada perkebunan teh, hamparan perkebunan teh di Rancabali.
Yang menjadi salah satu daya tarik dari kawasan ini.
Ini.

Keindahan panorama dataran hijau layaknya permadani yang luas.
Menjadi daya tarik perkebunan teh Rancabali.
Di Rancabali berdiri sebuah perkebunan teh milik pemerintah.
Di bawah naungan BUMN PT Perkebunan Nusantara 8.
Tea walk adalah salah satu kegiatan yang harus dilakukan pada saat berada di Rancabali.
Kebetulan saat ini saya tengah berada di perkebunan teh milik PT Perkebunan Nusantara 8.
Yang berada di atas ketinggian 1.600 meter di atas permukaan laut.
Sejauh mata memandang semuanya terlihat warna hijau rapi seperti karpet.
Tapi bukan hanya itu saja, bukan hanya terlihat seperti karpet saja.
Tapi karena berada di tengah-tengah perkebunan teh ini,
Membuat saya merasa seperti sedang berada di tengah labirin yang sangat besar.
Perkebunan teh yang dikelola PT Perkebunan Nusantara.
Atau PTPN 8 di daerah Ciwidey memiliki luas 3.300 hektar yang terbagi menjadi tiga unit.
Khusus unit Ranca Bali, luasnya mencapai 1.500 hektare.
Perkebunan teh ini sudah berdiri sejak zaman penjajahan Belanda pada abad ke-19.
Dalam setahun, perkebunan ini mampu memproduksi 6 juta kilogram teh kering.
Sebagai pionir perkebunan teh di daerah Jawa Barat.
Yaitu kurang lebih 1870 dibawa oleh Kerkhoven ke daerah Jawa Barat.
Ke daerah Ciwidey ini.
Dan kemudian tahun 55 itu dinasionalisasi menjadi PTP.
Dan sekitar 2015 menjadi PTPN Holding Perkebunan BUMN.
Seiring berkembangnya waktu, budidaya teh di perkebunan ini dikelola secara modern.
Ini lagi mantau pemotongan ya, Pak?
Betul, lagi pemetikan teh.
Pemetikan teh ya. Nah, untuk pemetikan teh ini ada berapa tahap sih Pak prosesnya, pemotongan, model pemotongannya?
Ada tiga kalau di kebun teh.
Ada dengan manual, dengan tangan.
Ada dengan gunting petik.
Ada juga dengan mesin petik.
Untuk saat ini kita di mesin petik.
Kalau kegunaan ataupun kelebihan dari mesin petik ini apa sih Pak dibandingkan dengan pemetikan yang lain?
Itu potensi lebih tergali, kemudian menanggulangi dan mengantisipasi kekurangan tenaga kerja.
Dengan perkembangan sekarang kan tenaga kerja susah.
Makanya kita menggunakan mesin petik, mekanisasi mesin petik untuk pemotongan teh.
Efisiensi waktu juga, Pak, ya.
Juga efisiensi dalam biaya juga.
Ada beberapa hal yang perlu diperhatikan dalam pemetikan pucuk teh.
Pucuk teh memiliki beberapa jenis yang menentukan kualitas teh.
Apa sih Pak tanda-tandanya pucuk yang udah ready untuk dipetik?
Jadi ada beberapa jenis pemetikan, tergantung nanti hasilnya.
Ada pemetikan yang imperial, itu pemetikan hanya pekonya aja.
Walaupun kecil tapi bisa dipetik.
Kemudian ada pemetikan halus, itu teko dengan dua daun di bawahnya.
Ini peko dengan satu dua daun.
Ini dua daun ya.
Itu pemetikan halus.
Kemudian pemetikan medium juga. Kalau pemetikan medium kuncup dengan tiga daun di bawahnya.
Berarti seperti ini ya.
Ada juga petikan kasar. Petikan kasar itu di atas 4 daun ke bawah.
Teknologi canggih mesin pemetik teh dapat menghasilkan 800 kg hingga 1 ton pucuk teh dalam sehari.
Penggunaan mesin ini memang lebih efisien dibandingkan sistem pemetikan manual yang hanya dapat menghasilkan 30 hingga 50 kg per hari.
Pemetikan pucuk teh hanyalah proses awal dari pembuatan teh.
Pucuk-pucuk yang sudah dipetik ini selanjutnya dibawa ke pabrik CTC Teh Raja Bali milik
setelah pemetikan pemetikan dan pemetikan dan diberikan selanjutnya dan diberikan selanjutnya

halo selamat siang pak
selamat siang bu
Bapak, ini bisa dijelaskan sekarang lagi proses apa nih, Pak?
Ya, ini proses penerimaan bahan baku.
Pucuk dari lapangan. Jadi setelah dipanen, dikirim ke pabrik melalui truk.
Nanti kita proses selanjutnya adalah pembeberan. Oke, ini diangkut ke dalam untuk masuk ke dalam.
Pabrik ya, Pak ya? Benar. Oke. Nah, ini sebenarnya ada berapa jenis sih? Berapa jenis, berapa tahap dalam pembuatan
Teh ini dari awal sampai akhir bisa diminum? 7 atau 8. 7 atau 8 proses ya. Ya. Berarti ini saya bisa masuk ke dalam.
Untuk melihat seluruh prosesnya atau enggak, Pak? Boleh, nanti sekalian terakhir kita ada QC. Ini.
Bisa lihat QC-nya. Berarti bisa coba semua tehnya, Pak ya? Bisa, bisa. Boleh. Wah, seru nggak sabar. Oke, kita langsung masuk.
Ke pabriknya ya. Pabrik teh Rancabali ini memproduksi teh hitam dengan metode CTC atau
Crushing, tearing, and curling. Setelah bahan baku diterima, proses selanjutnya adalah pembeberan.
Dan pelayuan pucuk teh. Pabrik ini sudah menggunakan proses serba otomatis yang modern.
Ketika pucuk teh telah layu, pucuk-pucuk ini akan dimasukkan ke dalam mesin CTC.
Mesin inilah yang menghancurkan pucuk daun teh hingga menyerupai serbuk.
Tahapan selanjutnya adalah proses oksidasi dari hijau.
Menjadi hitam. Setiap jenis teh memiliki tingkat oksidasi yang berbeda.
Berpindah ke ruangan lain, teh kini memasuki proses.
Pengeringan dengan menggunakan oven raksasa selama.

Ini diikuti dengan proses sortasi. Sortasi menjadi proses pemisahan teh berdasarkan warna.
Dan bentuk. Sebelum daun teh kering dikemas, proses quality control menjadi proses yang penting untuk mengetahui kelayakan daun teh sebelum dipasarkan.
Pak, bisa dijelaskan ini proses QC-nya ini seperti apa sih, apa aja yang dinilai? Ya, baik.
Jadi yang proses pertama tadi kita nilai adalah appearance atau kenampakan luar. Nah, itu terdiri dari warna. Nah, kita bisa lihat di sini ada warnanya hitam, ada warnanya yang brownish.
Atau agak kecoklat. Yang kedua dari kerataan bubuk. Ini bisa dilihat nanti bubuknya tuh rata atau tidaknya. Jadi Ukurannya. ukurannya gitu ya.
Yang ketiga dari kebersihan. Jadi di sini bisa lihat ini bersih karena sedikit serat.
nah kelihatan yang ngomong ngomong plus satunya itu sedikit serat nah itu kalau rata bersih danvais beton ada apakah itu rata seragam atau beris iya itu bisa dilihat sehingga di sini bisa lihat ini bersih karena sedikit serat nah kelihatan dan wegen anda membutuh satunya itu sedikit serat nah itu rak kan

Yang terakhir adalah bentuknya dan ukurannya yang granul.
Selain bentuk dan warna teh, salah satu yang diuji adalah kualitas rasa.
Strength dan breeze menjadi kategori penentu kualitas rasa teh.
Jika teh memiliki rasa smoky, asam, dan rasa lain di luar dari rasa teh.
Maka tes tersebut dinyatakan tidak lolos uji.
Cara mengetes teh ini pun membutuhkan pengalaman.
Tak hanya rasa, aroma teh juga masuk dalam penilaian.
Ini aja. Dirasakan, baru dibuang. Tapi kalau minum
Juga nggak apa-apa. Cuman Jangan ditempel.
Ke bibir. Gimana nih caranya? Ya, di atasnya aja, di ujung. Ini ya.
Cuman kurang kuat nariknya.
Harus ya.
Itu akan membuat rasanya berbeda atau gimana?
Ya, nanti kan ketika kita seruput dia semua mulut kita terisi sama teh.
Ya. Jadi bisa ngerasakan.
Jika daun teh dinyatakan lolos uji tes, maka teh ini pun siap dikemas dan dipasarkan.
Teh produksi PTPN 8 telah diekspor ke berbagai belahan dunia.
Perkebunan teh Indonesia yang berada di dataran tinggi memberikan cita rasa yang khas pada hasil produksi teh yang menjadi keunggulan teh Indonesia.

Perkebunan Teh Ranca Bali.
Juga menjadi ladang bagi mata pencaharian sebagian besar warga Rancabali.
Ana salah satunya.
Ia merupakan seorang buru petik teh di perkebunan teh milik warga.
Atau sering disebut sebagai kebun teh rakyat.
Di usianya yang 68 tahun, ia masih harus bekerja keras.
Dari pagi hingga sore hari untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari.
Topi, keranjang, dan celurit.
Menjadi alat tempur Ana di kebun teh.
Ini kita mau petiknya bagaimana caranya, Mak? Ajarin.
Ini simpan di belakang, Mak ya.
Berbeda dengan perkebunan teh milik pemerintah,
Kebun teh milik rakyat hanya bisa menggunakan cara tradisional.
Untuk memetik pucuk teh.
Tidak hanya itu.
Kebun teh rakyat juga tidak serapi kebun teh pemerintah.

Kebun ini tidak memiliki jalur atau jalan setapak.
Yang memudahkan buruh petik untuk melakukan pemetikan.
Di sini, para buruh harus menerobos pepohonan teh.
Meski begitu, para buruh teh tetap bekerja cekatan.
Berpacu dengan waktu untuk menghasilkan pucuk yang banyak.
Kalah cepet sama emak-emak.
Semakin banyak pucuk yang dihasilkan,
Semakin banyak pula penghasilan yang mereka dapatkan.
1 kilogram pucuk teh dihargai 400 hingga 500 rupiah.
Ini kalau habis petik teh istirahat di sini.
Sama teman-teman gitu?
Minum teh juga ya.
Sudah berapa lama sih, Mak, jadi ini buruh teh?
Pemetik teh?
Di sini mah ada 3 tahun.
Kalau di kebun?
Di kebun mah 35.
Lama ya, berarti sudah 38 tahun.
Kalau untuk susah senangnya Ibu sebagai buruh pemetik, apa yang Ibu rasakan gitu?
Apa susah, panas, atau apa gitu?
Ari nggak ada pucuk we.
Kalau banyak suka.
Iya, kalau nggak ada pucuk nggak dibayar ya.
Nggak kerja ya?
Ibu kalau sudah 38 tahun ini jadi buruh petik teh, sehari itu dibayar berapa sih, Ibu? Ya.
Satu kilonya itu 1 kilo pucuk teh dibayar berapa?
Kalau waktu di kebun berapa di PTPN.
Di sini berapa?
Di sini 500, di kebun 4.
Biasanya satu hari berapa kilo?
Berarti kalau cuma 30 kilo.
lima belas ribu bu satu hari
Satu hari itu 15.000.
Aduh, panas-panas ya Bu ya.
Panas, hujan we atuh, Neng.
Anah bahkan pernah hanya mendapatkan Rp200.000 dalam sebulan.
Meski begitu, Ana tetap bersyukur.
Setelah menghabiskan waktu seharian, tiba saatnya Ana menimbang pucuk teh yang berhasil ia petik.
Ayo Bu, ini kita timbang ya.
Ini tiap hari gendong begini, Bu?
Pak, ini ditimbang, Pak.
Pucuk teh yang telah dipetik dibawa ke tempat gudang pengumpul teh milik pemilik lahan yang berada di bawah perkebunan.
Berapa, Pak? Berapa kilo?
Kilo itu 32 kilo jadinya berapa tuh kalau dirupiahkan?
Kali 500 rupiah. Jadi 16.000.
Dari tadi pagi.
Dari jam 6 pagi sampai sekarang itu 6.
Yang penting ada rezeki ya, Bu, ya.
Tak banyak warga yang memiliki perkebunan teh mandiri seperti yang dimiliki Agus Deni.
Ia memiliki kurang lebih 2 hektar lahan kebun teh.
Meski Jawa Barat khususnya Rancabali terkenal dengan perkebunan teh, Agus mengaku kurangnya perhatian terhadap petani teh rakyat membuatnya sulit mengembangkan perkebunannya.

Kurangnya pupuk jadi kurang subur karena mahal gitu, Bu. Jadi sedangkan harga penjualan kan minim.
Penjualannya ke pabrik itu sampai 2.400 paling per kilo.
Saingannya masalah penjualan susah gitu, nggak ada yang nampung.
Jadi ke mana kayak gitu ngejual teh.
Jadi Bapak jualnya ke mana ini?
Ya ke pabrik teh rakyat, tapi di Ciwidey.
Tapi nggak ke pabrik satu gitu, nggak tentu.
Dengan keterbatasannya, dalam setahun Agus hanya mampu menghasilkan 80 hingga 100 ton pucuk basah.
Ia pun hanya mampu mempekerjakan.
Buru petik teh setiap masa panen.
Panas terik dan hujan tak menjadi penghalang Ana dan rekan-rekan buruh petik teh lainnya untuk terus mengumpulkan pucuk teh sebanyak-banyaknya.
Tertawa bersama dan saling bertukar cerita kehidupan di waktu istirahat menjadi momen para buruh petik teh ini melepas lelah.
Udah.